Sandiaga Uno tawarkan konsep people first kepada pemerintah dalam penanganan dampak COVID-19.
Sandiaga memandang wabah COVID-19 sudah membuat turbulensi ekonomi nasional dan global.
Sehingga Indonesia harus mampu melakukan langkah antisipatif dan solutif.
Terutama menempatkan konsep people first, yaitu keselamatan masyarakat.
Baik dari segi kesehatan dan segi perekonomian.
Ditemui dalam acara Kami Preneur di Auditorium Perpusnas Jakarta Jumat petang.
Sandiaga Uno menjelaskan COVID-19 membuat gejolak ekonomi di masyarakat.
Sehingga pemerintah harus menjaga kondisi penerimaan masyarakat.
Mencegah pemutusan hubungan kerja, dan fokus kepada ketersediaan lapangan kerja.
Sandi menambahkan selain menjaga penghasilan masyarakat,
Pemerintah harus menjaga stabilitas harga dan rantai distribusi pasokan kebutuhan pokok.
Terutama menjelang Ramadan dan Idul Fitri.

sehingga pemerintah harus menjaga kondisi penerimaan masyarakat
Entrepreneurship ini seperti yang dilakukan oleh Kamipreneur ini sangat baik dan harus kita dorong karena banyak sekali pengusaha-pengusaha yang sukses, pengusaha pemula itu lahir pada saat situasi ekonomi mengalami turbulensi.
Dan juga langkah-langkah pemerintah harus kondusif untuk menciptakan kemudahan bagi dunia usaha.